Setelah diperiksa selama 8 jam, aktris Amanda Manopo keluar dari gedung Bareskrim.
Polri Senin sekitar pukul 9 malam. Ia mengaku dicecar dengan 20 pertanyaan oleh penyidik.
Terkait kasus dugaan promosi situs judi online, Amanda mengaku semua itu hanyalah kesalahpahaman.
Saja lantaran ia tak mengetahui konten yang dipromosikannya tersebut adalah situs judi.
Online dan mengira hanya situs game online. Kuasa hukum Amanda Manopo, Ina Rahman, menyatakan.
Kliennya tersebut hanya dibayar 16 juta rupiah. Dan saya tidak tahu menahu tentang ada namanya judi online. Jadi ini hanya kesalahpahaman saja yang terjadi. Fee-nya.
Kalau tahu juga ya Allah, nggak ya. Yang saya tahu itu memang itu hanya game, sebatas game saja. Amanda Manopo.
Menjadi artis yang kesekian kalinya diperiksa oleh penyidik Direktorat Tindak Pidana Cyber.
Bareskrim Polri terkait 26 publik figur yang dilaporkan Asosiasi Lawyer Muslim.
Atas dugaan promosi situs judi online setelah Wulan Guritno, Yuki Kato, dan Cupi Cupita.
Senin sore, Asosiasi Lawyer Muslim Indonesia ALMI juga kembali melaporkan seorang artis.
Berinisial RK ke Polda Metro Jaya lantaran diduga menjadi pemeran di salah satu video.
Asusila yang tersebar di media sosial. Dalam laporan ini, Muhammad Zainul Arifin selaku pelapor.
Yang mewakili Almi mengaku membawa serta sejumlah barang bukti, di antaranya dua video asusila yang diduga diperankan RK serta tangkapan layar video. Dalam
Laporan ini, artis berinisial RK dilaporkan atas Undang-Undang ITE dan Undang-Undang Pornografi dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.